Denyut nadi milenial dunia dilanda demam Hallyu atau gelombang Korea, termasuk di Indonesia.
Hallyu merupakan sebutan bagi tren asal Korea Selatan, mulai dari musik, perfilman, hingga gaya hidup.
Popularitas mereka menjamah ke hampir seluruh belahan benua dari Asia, Eropa, hingga Amerika.
Lewat tren ini pula, musikalitas para musisi hingga sineas terangkat.
Terlihat dari munculnya sejumlah nama pelaku seni dan kemenangan Korea Selatan dalam ajang penghargaan kelas dunia seperti Piala Oscar dan Piala Grammy.
Korea menggetarkan dunia. Tak cuma sebuah musik diiringi gerak energik dari muda-mudi di dalam.
Grup musik mampu membuat penikmat ikut terhipnotis. Dari sebuah musikalitas imaji budaya, perilaku.
Hingga panganan, terbentuk sebuah kebiasaan baru masyarakat penikmat hiburan, khususnya milenial.
Indonesia merupakan salah satu negara yang dilanda demam Hallyu atau gelombang Korea ini.
Terlihat dari data platform media sosial Twitter per Agustus 2021, Indonesia menjadi negara terbanyak.
Dengan cuitan mengenai K-pop di dunia. Topik-topik yang dibahas beragam, antara lain mengenai
Pencapaian prestasi idol Korea, ulang tahun idol, peluncuran video musik terbaru, dan seputar drama.
Selain itu, Indonesia menjadi negara dengan jumlah fans salah satu boyband Korea, yakni BTS, terbanyak.
Dari Indonesia, yakni berjumlah 80.895 orang, disusul Meksiko dengan jumlah 42.819 penggemar.
Salah satu milenial yang terkena demam Hallyu ini adalah Alvina. Vina merupakan
Penggemar boyband Korea Selatan NCT dan Stray Kids. Alvina rela merogoh kocek cukup.
Dalam demi memiliki pernak-pernik bergambar grup idolanya tersebut. Ia bahkan memesan langsung.
Ke luar negeri untuk mendapatkan koleksi barang terbaru keluaran sang grup idola. Kalau.
Untuk album tersendiri biasanya itu range harganya 1 jutaan sih Kak untuk satu set versinya itu, full versi itu. 1
Dan yang paling mahal emang photocard sih, Kak, karena photocard itu gak semua orang punya, gak ada di album tertentu.
Untuk perawatan koleksinya ini, Vina pun menyediakan wadah penyimpanan khusus seperti album foto agar pernak-pernik beratribut grup musik idolanya tidak rusak.
Selain Alvina, ada pula penggemar Hallyu lainnya, yakni Akila Virial Kasayeta.
Serupa dengan Alvina, Akila pun gemar mengoleksi berbagai macam barang seperti lightstick, foto, poster, hingga selimut bergambar grup musik favorit.
Antara lain NCT dan Twice.
Ia beranggapan pernak-pernik ini sebagai bentuk apresiasi terhadap grup musik idolanya karena usaha para idola Korea untuk tampil di atas panggung yang mampu menginspirasi penggemar.
Kalau ditanya kenapa tuh sebenarnya aku juga bingung ya, Kak.
Karena pas dulu aku terjerumus ke K-pop tuh aku nggak ada pikiran sama sekali kayak aku bakal suka sama K-pop gitu.
Karena dulu pas SD aku anaknya barat banget, Hannah Montana banget.
Dulu ngikutin-ngikutin series yang kayak gitu. Terus ke pengaruh sih, Kak, lebih tepatnya.
Kakakku suka Korea, tanteku suka Korea, terus kayak jadi sering ini kan, jadi sering denger lagunya, terus kepengaruh teman-teman juga.
Sampai akhirnya aku kayak nemuin kayak ini kayaknya baru nih, maksudnya untuk aku yang di umur segitu ini hal baru.
Mereka nyanyi, terus ngedance, terus trainee bareng-bareng kan.
Jadi aku mulai kejerumus, terus aku suka sama artis-artis SM sih, Kak.
Lebih tepatnya aku SM stan.
Demi menyalurkan kegemarannya kepada idola, Akila pun rela bepergian ke luar negeri hanya demi menonton konser grup musik Korea Selatan.
Yakni SHINee dan Red Velvet seorang diri.
Selain mengoleksi pernak-pernik idola Korea, Akila juga gemar menarikan ulang gerakan yang dipertunjukkan grup musik idolanya.
Hal ini sebagai bentuk konsistensi dirinya.
Sebagai penggemar grup musik tersebut.
Sebagai seorang fans K-pop gitu, nah kan suka cover dance nih. Nah,
Kalau bisa dijelaskan ini belajar dari mana dan gimana sih caranya cover dance dari grup band dari Korea ini?
Kalau aku sih biasanya kalau misalnya tertarik sama dance dari grup itu aku langsung nge-search di YouTube sih, Kak.
Biasa kan mereka ada tuh, pasti mereka ngepost setelah comeback itu biasanya mereka ngepost dance.
Nah, aku tuh ngeliatin dari situ, Kak.
Biasanya aku kalau misalnya dari YouTube tuh entah dipelanin kan bisa tuh Kak, playnya dipelanin gitu, jadi kayak lebih slow mo gitu.
Terus aku pelajarin, atau kalau emang udah susah banget, aku cari tutorialnya di YouTube.
Jadi ngeliat orang ngajarin gitu Kak di YouTube supaya nggak bingung.
Oke, berarti belajar secara otodidak begitu ya?
Aku boleh diajarin nggak?
Boleh, boleh, boleh.
Gimana nih gerakan yang mudah deh.
Pertama pakai kanting ya, Kak.
Mama ini dibuka.
8, 1.

Tanda tanya.
Tak hanya mengidolakan seorang penyanyi ataupun aktor,
Demam Hallyu bahkan sudah mendarah daging, bahkan mengubah gaya hidup sehari-hari.
Salah satunya seperti yang dilakukan Winnie Oktaviani.
Winnie mengubah gaya rambut dan gaya busana setelah melihat idol favoritnya.
Yakni grup musik EXO.
Menurutnya, fashion ala Korea tidak sulit diadaptasi oleh orang Indonesia.
Sebenarnya berpengaruh ke fashion dan seluruh gaya hidup jadinya sih.
Jadi yang awalnya mungkin tadinya apa ya, namanya juga masih SMP gitu.
Masih mencari jati diri gitu ya kan.
Jadi kayak pas ngeliat K-pop tuh kayak wah, ini inspiratif banget nih.
Jadi mereka berani beda.
Aku jadi belajar budaya baru juga, budaya Korea.
Dari misalkan makanan juga makanan Korea aku jadi suka.
Terus juga jadi belajar bahasa Korea.
Dan juga dari aku jadi suka dance dulu padahal nggak suka.
Jadi gara-gara lihat mereka dance, jadi dia suka dance dance gitu.
Dan juga fashion sih, itu aku bener-bener suka banget sama mereka.
Misalkan di EXO aku mau niru atau mau menginspirasikan dari style Chanyeol EXO misalkan.
Aku bisa ganti jadi style aku sendiri.
Cuman masih ada vibe-vibe Canyolnya.
Kayak kalau yang aku pakai sekarang ini vibe-vibe waktu Chanyeol di album What a Life. Kayak
Mereka tuh pakai baju yang kayak gini, agak-agak warnanya tiba-tiba ada yang terang sendiri kayak gini.
Sedangkan yang lainnya gelap.
Tren busana ala idol Korea kini menjadi kiblat mode yang dianut Winnie dalam gaya sehari-hari.
Untuk mengubah gaya seperti ini, Winnie mengeluarkan dana yang bervariasi.
Untuk rambut, Winnie mengeluarkan dana 600 ribu hingga 2 juta rupiah.
Sementara untuk pakaian, dana yang dikeluarkan sekitar Rp300.000.
Demam Korea juga merambah ke percakapan sehari-hari.
Ya, belajar bahasa Korea kini makin digemari banyak kalangan milenial.
Ada Adriana Airlia yang sengaja mengambil kursus bahasa Korea.
진혁 씨 얼마나
Lia yang menyukai grup idol NCT ini beralasan dengan belajar bahasa Korea dapat dengan mudah memahami makna lagu. Kita goyang dan kita Dia tahu kan kira-kira apa. Teman-teman.
Serta percakapan grup idol favoritnya saat melakukan pentas secara langsung. Ya, harus sopan. Oke, coba sekarang kita latihan yes.
Lia telah mengikuti kursus bahasa Korea selama setahun terakhir.
준비해요. Aku tuh ngambil kelasnya setiap hari ini kan, setiap minggu aku.
Terus udah gitu ngambil pelajaran itu emang benar-benar dari awal.
Jadi diajarin sama Samnya dari awal, dari dasar, dari kata-kata Hangulnya.
Mungkin awalnya sulit gitu ya, tapi pas udah kebiasaan jadi kayak suka.
Karena emang sebenarnya nggak pernah nganggap susah karena suka.
Untuk mengikuti kelas privat daring bahasa Korea ini, Lia mengeluarkan biaya Rp1 juta per bulan.
Adapun materi kelas yang ia ambil adalah berbicara, menulis, membaca, serta mendengarkan.
Minat masyarakat untuk mempelajari bahasa Korea meningkat dalam 10 tahun terakhir.
Berdasarkan data Modern Language Association, sebuah asosiasi penelitian bahasa asal Amerika Serikat.
Sementara di Indonesia, salah satu lembaga penyedia kursus bahasa Korea, Translate In, 알아요? 춤도 알아요? 다 알아요.
Hingar-bingar industri hiburan Korea Selatan hingga seperti saat ini tidak serta-merta.
Tren ini telah melewati berbagai macam liku dan prosesi hingga mampu memikat hampir seluruh
Menurut catatan buku sejarah Korea Han Liui Sijak Goguryeo, kegiatan hiburan
Yakni berupa seni pentas, mulai berkembang pesat di era kerajaan Goguryeo.
Namun demikian, masyarakat Korea telah hidup berdampingan dengan seni pentas.
Sejak 700.000 tahun sebelum Masehi.
Jadi kalau kita bicara soal sejak kapan budaya itu ada,
Pastinya begitu ada masyarakat Korea hidup gitu ya di sana.
Itu sudah ada budaya Korea muncul.
Nah, itu kapan? Sejak 700 ribu tahun yang lalu.
Menurut buku yang saya baca ya Sony. Nah, dari situ dikatakan gitu.
Kalau misalnya orang Korea itu kan mereka hidupnya komunal.
Terus ada kelompok gitu ya, grup-grup, dan setiap grup itu biasanya karena hidupnya bergantung pada pertanian.
Mereka biasa berkumpul.
Nah, Korea itu tidak seperti Indonesia yang tanahnya subur ya.
Kapan aja tancap langsung tumbuh.
Kalau di Korea tidak, jadi mereka pasti sangat tergantung pada cuaca.
Musim dingin yang panjang itu biasanya padi tidak bisa tumbuh dengan baik.
Jadi mereka perlu satu semangat gitu ya untuk supaya hasilnya bagus.
Nodong itu, yo itu artinya lagu gitu ya. Nodong itu artinya kerja, labor.
Jadi ketika mereka lagi susah, berat, nanam sesuatu, mereka berkumpul menari.
Nah, itu yang jadi cikal bakal kalau menurut saya.
Kenapa orang Korea senang berkumpul, lalu mereka menari?
Gerakannya itu disesuaikan dengan lagu, ritmenya.
Invasi Hallyu mulai melanda dunia pasca tahun 2000.
Menurut catatan Kedutaan Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan,
Gelombang ini dimulai dari masuknya industri hiburan Korea Selatan.
Lalu merambah ke negara-negara lain termasuk Indonesia.
Adapun grup musik yang mengawali era itu.
Yakni Super Junior dan Girls' Generation.
Serta dua penyanyi solo yakni Boa dan Rain.
Walau sudah mendarah daging di masyarakat Korea,
Pelaku seni perlu melalui sejumlah proses untuk bisa naik pentas di panggung hiburan.
Ada pun berbagai metode yang bisa dilewati.
Yakni mengikuti kompetisi pencarian idola.
Bergabung dalam sebuah perusahaan manajemen bakat.
Hingga melakukan pentas musik jalanan.
Ada beberapa jalur sebetulnya.
Itu kan yang persepsi mengenai orang dididik sejak umur 13.
Oleh manajemennya itu kan satu jalur aja.
Yang ada jalur tuh namanya jalur kompetisi.
Jadi di sini memang banyak kompetisi-kompetisi itu ya.
Nah, di Korea yang ajang kompetisi seperti itu banyak banget ya.
Terus juga ada yang jalur dari Ngamen.
Jadi kalau daerah-daerah tertentu kayak di Hong
Hongdae, ada namanya Hongdae, itu kawasan mahasiswa ya di kota Seoul.
Itu memang disediakan tempat untuk ngamen.
Jadi orang boleh booking tempat ke pengelolanya.
Sudah dia 1 jam, 2 jam di situ.
Nanti apa ada yang suka gitu, misalnya masuk ke YouTube apa.
Jadi terkenal, langsung masuk TV ya, dia bisa bikin rekaman sendiri ya.
Nah, memang yang kalau yang industri, terutama sekarang yang
Organisasi manajemen yang besar-besar.
Kayak SM Entertainment atau CJ ENM atau tadi Big Hit.
Itu memang ya udah jadi kayak pabrik kan, dia mencetak grup-grup gitu.
Dan itu kan putarannya cepat. 미안해 맘에 들어.
Industri hiburan Korea saat ini pun telah dipercayakan.
Pemerintah Republik Korea untuk dikelola pihak swasta.
Pelopor industri tersebut.
Antara lain Lee So-man, Park Jae-sang, dan Ji Y Park.
Mereka memiliki visi yang sama untuk membuat dunia hiburan Korea.
Menjadi ramah untuk ditonton semua kalangan.
Perusahaan-perusahaan yang mengelola industri ini antara lain.
Selain menjadi idola, para artis Korea juga didaulat menjadi.
Brand ambasador dan bintang iklan sejumlah brand produk di Korea.
Penunjukan ini dilakukan sebagai salah satu bentuk keterkaitan.
Antar industri yang ada di Korea.
Demam para idol Korea ini pula yang tak disia-siakan produsen Indonesia.
Untuk menggandeng sejumlah artis Korea menjadi brand ambasadornya.
Seperti aktor Hyun Bin sebagai brand ambassador marketplace Lazada.
Serta BTS dan Blackpink didaulat menjadi duta merek marketplace.
asal Indonesia, Tokopedia.
Indonesia adalah salah satu negara utama di Asia yang menjadi pasar industri Korea.
Hal ini terjadi karena budaya Korea diterima baik oleh masyarakat Indonesia.
Sejumlah faktor yang menyebabkan Indonesia menjadi mudah menerima pengaruh budaya Korea.
Antara lain adanya kemiripan budaya.
Dan perilaku masyarakat Korea dengan orang Indonesia.
Jadi yang pertama sebetulnya ada yang namanya Asianism.
Perasaan satu Asia.
Nah, itu yang awalnya kan kita tahu kalau budaya populer itu selalu didominasi barat ya.
Dalam hal ini Amerika, Hollywood.
Nah, ketika Korea masuk.
Orang Indonesia juga melihat, wah ini kok apa namanya mirip sama kita.
Terus hormat ke orang tuanya ada sungkeman gitu ya.
Terus ada pulang kampung juga.
Misalnya, terus ada daerah, ada kota.
Ada apa namanya, mungkin kalau yang nonton drama yang terbaru ya.
Itu kelihatan nenek-nenek di kampung itu yang masih gosip misalnya.
Terus kalau ada orang pakainya beda sendiri langsung dikritik misalnya itu.
Di Indonesia juga ada kan, ketika orang menonton itu jadi ada perasaan sama.
Demam Korea di Indonesia ini turut menginspirasi Kedutaan Besar Korea Selatan untuk Indonesia.
Menyelenggarakan Korean Stage atau konser.
Konser ini diselenggarakan sebagai puncak acara Korean Month atau Bulan Korea pada Oktober 2020.
Konser ini menampilkan sejumlah idol K-pop antara lain.
ITZY, Monsta X, Super Junior DNF, serta ONF dan diperuntukkan bagi 1.000 penonton.

konsep virtual idol korea di indonesia ini terlihat seperti ini

Demam Korea tak cuma melanda dunia hiburan.
Dunia kuliner Indonesia turut terinvasi sajian dari negeri ginseng.
Mulai dari harga kaki lima sampai harga bintang 5.
Hasil penelitian program studi bahasa Korea Universitas Gadjah Mada.
Demi memperkenalkan budaya Korea ke masyarakat Indonesia.
Naiknya popularitas makanan Korea dimanfaatkan sejumlah pelaku usaha.
Salah satunya Randi Siskandar.
Randi mendirikan sebuah usaha kuliner Korea.
Yakni hotteok atau panekuk ala Korea sejak setahun terakhir.
Randi menilai banyaknya penyuka Hallyu yang juga gemar makanan Korea. Sebenarnya awalnya kita buka Danbam itu karena pangsa pasar Korea di Indonesia itu makin lama.
Pangsa pasarnya makin banyak, dari anak-anak muda sampai orang tua gitu. Jadinya kita mencoba untuk berusaha untuk membuka Danbam ini, makanan Korea ini gitu di Indonesia. Hotteok merupakan kudapan dengan bahan dasar tepung beras.
Bercita rasa manis yang dimasak di atas pan yang telah dipanaskan.
Ada pula menu Korea lain yang disajikan antara lain.
Japchae atau mie goreng ala Korea dan kimchi bokkeumbap atau nasi goreng kimchi.
Selain Randi, ada pula Daniel Hermansyah yang turut mendirikan usaha kuliner Negeri Ginseng.
Daniel yang juga seorang
Penggemar dari penyanyi asal Korea Selatan, IU.
Sengaja mendirikan kedai kopi dan makanan Korea sebagai bentuk kecintaannya terhadap K-pop.
Nah, actually I start with something that I know, yaitu kopi dan K-pop.
Jadi aku memang sudah lama nge-brew coffee, pernah sekolah kopi juga.
Dan kenapa konsepnya K-pop?
Karena aku memang anak K-pop dari dulu.
Aku fans berat IU dari 2008.
Jadi memang kita bukan tipe yang buka bisnis karena ngeliat.
Oh, peluangnya bagus nih, enggak, enggak.
Memang I do this with my heart itu memang jiwaku di situ.
Turns out karena kita doing business with heart gitu kan, sekarang berkembang kan gitu.
Kuliner dari negeri semenanjung Korea ini pun diterima dengan baik oleh masyarakat.
Kesamaan cita rasa antara makanan Indonesia dan Korea.
Yakni pedas, menjadi hal utama yang membuat makanan ini turut digemari.
Pertama aku suka nonton K-drama.
Terus kayak kalau ngelihat di dramanya kelihatan enak.
Terus mulai coba-coba, tapi beneran enak.
Kalau menu yang disukain apa?
Aku juga suka pedas.
Rasanya kayak campuran pedas manis gitu ya.
Sebagai seorang K-popers, jujur ya kalau misalnya kayak makanan di Indonesia udah masuk banyak banget.
Makanan Korea, terus kayak minuman, street food gitu-gitu.
Biasanya kita cuma bisa lihat di Korean drama misalnya gitu kan.
Kayak topoki itu apa sih gitu.
Kalau aku pribadi sih cocok, pedes gitu kan.
Terus kayak asin, agak manis gitu.
Cuman mungkin kayak untuk masuk ke Indonesia cukup cocok.
Karena sama-sama Asia mungkin kali ya pedesnya gitu.
Digemarinya kuliner khas Korea tidak lepas dari masuknya serial drama Korea yang ditonton masyarakat.
Pengaruh visual makanan yang menggugah selera.
Mampu menggoda penonton.
Untuk mencoba penganan yang terdapat pada adegan drama.
Dengan kita lihat Korean drama, Korean musik itu menjamur luar biasa.
Bahkan mengalahkan budaya populer barat sekarang.
Nah, dan kita juga bisa lihat bagaimana di dalam setiap Korean drama tersebut tuh ada adegan makan dan lain sebagainya.
Nah, itu yang akhirnya membuat masyarakat kita menginginkan itu.
Nah, pola seperti ini Mbak, itu sebetulnya sudah pernah terjadi di tahun 70-an, 80-an di Indonesia.
Tapi dengan kuliner yang berbeda.
Yaitu kuliner Amerika dan Barat gitu.
Waktu tahun 70-an, 80-an itu musik-musik barat.
Film-film barat tuh muncul, tapi akhirnya apa?
Budaya fashion, budaya makan barat itu juga jadi populer di masyarakat.
Sekarang terjadi dengan yang Korea.
Kesamaan cita rasa seperti pedas dan manis membuat makanan Korea mudah diterima lidah orang Indonesia.
Selain itu, penganan ala Korea dengan Indonesia memiliki kesamaan bahan baku.
Antara lain beras, cabai, ikan, dan telur.
Bahan-bahan makanan Korea ini pun mudah ditemukan pada sajian kuliner sehari-hari orang Indonesia.
Karena kita lihat makanan Korea seperti kita di depannya, si tteokbokki ini yang paling terkenal, merah pedas.
Siapa orang Indonesia nggak suka makan pedas gitu ya? Suka pedas.
Lalu kimbap yang di sebelah sana gitu.
Kita lihat base-nya nasi, lalu dia menggunakan banyak sayuran.
Itu sebetulnya fundamental rasa dan tekstur yang kita juga udah kenal.

Kimchi yang lezat itu harus ada dua sebetulnya.
Kombinasi rasa sama teksturnya dia.
Teksturnya masih sangat perfect ya, masih crunchy, masih sangat renyah.
Rasanya itu juga balance, maksudnya tidak overpowering, tidak terlalu pedas.
Asamnya tetap dapat menyengat tapi tidak terlalu berlebihan.
Dan ada manisnya sedikit.
Itu hasil dari fermentasi.
Nah, ini kimchi yang sangat lezat karena banyak sebetulnya kimchi yang kalau kita coba.
Either terlalu asam atau bahkan terlalu pedas.
Tak hanya makanan dengan rasa asin pedas dan gurih.
Ada pula makanan Korea bercita rasa manis yang memiliki bahan baku seperti jajanan pasar orang Indonesia.
Injeolmi merupakan kudapan Korea berbahan dasar tepung beras lalu dibalur tepung kedelai.
Masuknya makanan Korea ke Indonesia ini pun bukan sebagai ancaman bagi kuliner lokal.
Tetapi sebagai inspirasi ide baru.
Untuk terus berinovasi di dunia kuliner Indonesia.
Tak cuma sekedar sajian.
Makanan pun bisa menjadi alat perekat perbedaan budaya.
Yang mampu merajut kebersamaan dan keberagaman di dalam satu harmoni.